Diikuti dengan peningkatan kasus aktif yakni 46 ribu kasus.
Ketua Umum Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia,
Haryadi Wibisono mengatakan.
Peningkatan ini disebabkan oleh berbagai faktor.
Kita bisa melihat praktek dari masyarakat yang ada sekarang ini.
Seakan-akan sudah abai dengan adanya virus tadi.
Bahkan penggunaan masker pun sudah semakin jarang.
Kegiatan-kegiatan kumpul-kumpul semakin seru ya.
Haryadi menyebut selain melonggarnya protokol kesehatan di tengah masyarakat,
Vaksinasi kedua dan booster yang belum merata.
Menjadi faktor penyebab lainnya.
Koordinator tim pakar dan juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19.
Peningkatan kasus ini terlihat pada indikator angka reproduksi efektif atau ARTI.
Yang meningkat sejak Juli 2020.
Peningkatan ini menggambarkan potensi penularan di tengah masyarakat.
Data terkini menunjukkan arti di Indonesia secara nasional.
Meningkat dari 1 Juli 2020 di angka 1,22 menjadi 1,26 pada tanggal 15 Juli.
2022.
Artinya.
Penularan masih ada dan terjadi di masyarakat.
Dengan pola penambahan kasus berlipat atau eksponensial.
Ia menghimbau masyarakat untuk tetap mematuhi protokol kesehatan.
Serta melengkapi vaksinasi hingga booster di sentra vaksinasi terdekat.
Tim Liputan CNN Indonesia.